Putra Mahkota Kadipaten Puro Paku Alaman Bendoro Pangeran Haryo Kusumo Bimantoro resmi menyanding Maya Laksita Nuria sebagai istrinya.
Ijab kabul yang digelar di Masjid Besar Pakualaman berlangsung lancar.
Masjid Besar Puro Pakualaman ini menjadi saksi pernikahan putra mahkota Kadipaten Puro Pakualaman Bendoro Pangeran Haryo Kusuma Bimantoro dengan Maya Laksita Nuriah.
Sita datang ke masjid bersama keluarga besarnya mendahului calon suaminya. Sita mengenakan kebaya model kutu baru.
Menit kemudian BPH Kusumo Bimantoro keluar dari dalam Bangsal Suwotomo Puro Pakualaman dikawal dua prajurit atau bergodo menuju lokasi akad nikah.
Ayah Sita, Madio Priyo, menikahkan sendiri putrinya, disaksikan petugas dari kantor urusan agama Kecamatan Pakualaman. Manira tampi ningkahe Maya Laksita Nuria binti Mandio Priyo dumateng manira inggih.
Bendoro Pangeran Haryo Kusumo Bimantoro bin Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Aryo Pakualam ingkang jumeneng kaping sedasa kanthi mas kawin kasebat kabayar kenceng. Pengucapan ijab kabul berlangsung lancar.
BPH Kusumo Bimantoro menyerahkan mahar atau mas kawin berupa seperangkat alat salat dan Al-Quran.
Usai akad nikah, puncak acara adat yaitu
Digelar di Bangsal Suwotomo mulai pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Resepsi pernikahan rencananya akan dihadiri Presiden Joko Widodo.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.
Dan saat ini sudah ada koresponden CNN Indonesia nih, rekan saya Hendrawan Setiawan yang sudah terlihat tampan sekali di Pura Pakualaman Yogyakarta.
Selamat siang Hendrawan, kita matching ya walaupun saya lagi nggak pakai baju adat seperti ini.
Hendrawan bisa gambarkan kepada kami.
Di sini bagaimana khidmatnya prosesi dari pernikahan Pangeran Pakualaman, silakan. Ya.
Sebelum masuk ke prosesi, saat ini sedang dilakukan resepsi atau penghargaan.
Tetap tepat di belakang saya, itu di Bangsal Sewotomo di Pura Pakualaman ini hanya digunakan dalam momen-momen tertentu saja.
Seperti acara pada kali ini, Daup Ageng.
Karena kita tahu bahwa yang menikah.
Adalah Haryo Kusumo Bimantoro adalah putra mahkota dari Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Aryo Paku Alam ke-10.
Dan inilah yang menjadi menarik karena prosesi seperti ini kemungkinan baru bisa kita lihat paling cepat 2 dekade dari sekarang atau mungkin bahkan bisa lebih.
Dan yang menarik dari proses ini adalah prosesi yang terjadi di Puro Pakualaman ini pada umumnya memang sama dengan yang lain.
Namun ada beberapa hal yang berbeda.
Misalnya di Keraton Kesultanan Ngayogyakarta Hadiningrat.
Kita melihat di sana ada tradisi pondongan.
Di mana ini adalah saat terakhir ketika ayah membawa putrinya sebelum menikah dengan orang lain.
Namun karena di sini putra dari KGPA Paku Alam ke-10 ini adalah laki-laki semua, maka tradisi ini tidak ada.
Dan yang berbeda lagi adalah misalnya di sini tidak ada prosesi kirap kereta keliling kota atau di jalan-jalan protokol.
Ini berbeda dengan Kasultanan Ngayogyakarta Hadiningrat.
Karena memang secara kultur, secara pemerintahan, secara undang-undang posisi dari Paku Alam ini lebih rendah dari Kasultanan Ngayogyakarta Hadiningrat.
Dan prosesi puncak tadi sudah dilakukan, ada prosesi panggih.
Yaitu di mana kedua mempelai pria dan wanita ini ada pertama kali bertemu setelah mereka dipingit atau menjalani proses nyengker selama beberapa hari yang dimulai pada hari Kamis lalu.
Setelah hari Kamis, kemudian hari Jumat.
Ada prosesi siraman dan tadi malam ada prosesi tantingan.
Di prosesi tantingan ini kedua mempelai ditanya masing di dua tempat yang berbeda bagaimana kemantapan hatinya.
Apakah mereka sudah yakin dengan calon yang dipilih, karena besoknya atau hari ini tepatnya mereka harus menjalani proses agama, yaitu ijab kabul yang tadi dilakukan di Masjid Besar Puro Pakualaman.
Dan bila saya tadi melihat prosesnya cukup berlangsung lancar, diucapkan satu kali saja.
Keduanya sudah dinyatakan sah sebagai suami istri, Bendoro Pangeran Haryo Kusumo Bimantoro dan Maya Laksita Nuria.
Dan setelah pahargyan atau resepsi pada siang hari ini yang tadi sempat dihadiri oleh Presiden Joko Widodo dan Ibu Negara Iriana Jokowi selama sekitar 15 menit.
Resepsi juga nanti akan dilakukan kembali besok malam sekitar pukul 7 malam waktu Indonesia Barat. Hanum.
Baik, Hendrawan, selain Presiden Republik Indonesia, siapa lagi tamu-tamu penting yang terlihat
Ya, selain Presiden Joko Widodo yang tadi acara resepsi atau penghargaan.
Tadi saya juga melihat Mensesnek Pratikno, kemudian ada Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Dan yang menarik ada beberapa dari raja-raja di Kerajaan Nusantara yang tadi juga hadir untuk menyaksikan acara resepsi Daup Ageng atau pernikahan agung Puro Pakualaman.
Yang dilakukan pada
Hari ini dan yang akan dilakukan juga pada esok hari.
Presiden Jokowi ketika datang memang tidak begitu lama, hanya 15 menit saja datang, kemudian langsung diterima oleh Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Aryo Paku Alam ke-10 berserta istri.
Dan kemudian tadi menyalami kedua pengantin dan juga orang tua dari pengantin wanita.
Setelah itu mengambil foto bersama dan setelah itu Presiden Joko Widodo langsung meninggalkan lokasi pahargyan atau resepsi.
Di Bangsal Sewotomo di Puro Pakualaman, Kadipaten Puro Pakualaman, Yogyakarta ini.
Baik, Hendrawan mungkin bisa sedikit ceritakan.
Hendrawan ini kan keduanya katanya dulu teman SMP begitu ya, lalu kuliah di UGM.
Dan akhirnya walaupun beda jurusan lalu bisa terlibat cinta dan akhirnya sekarang bisa menikah.
Bisa sedikit ceritakan kepada kami di sini sampai akhirnya kedua mempelai ini bisa bersatu, Hendrawan.
Ya, mereka memang berasal dari, memang mereka sudah menjalin hubungan cinta.
Sekitar sudah duduk di bangku SMA maksud saya, yaitu di SMA 5 Yogyakarta.
Namun sebetulnya sebelumnya mereka sudah duduk di SMP yang sama.
Namun kala itu mereka masih berteman seperti biasa.
Memang benar setelah SMA kemudian ini berjalan terus.
Bahkan ketika kedua pengantin ini masuk di jenjang berikutnya di perguruan tinggi.
Bendoro Pangeran Haryo Kusumo masuk di Universitas Gadjah Mada.
Tepatnya di Departemen Arsitektur dan Perencanaan.
Sementara Maya Laksita Nuria ini masuk ke universitas yang berbeda.
Yaitu di Universitas Muhammadiyah Yogyakarta di jurusan Pendidikan Kedokteran.
Sehingga perkawinan antara arsitek dan dokter ini kemudian yang dapat kita lihat dalam Daup Ageng saat ini.
Meskipun kita lihat tadi di adegan panggih.
Kita melihat budaya.
Kita mungkin melihat sistem patriarkal yang cukup kuat di Jawa Tengah ini.
Tapi ini adalah bagian dari sebuah struktur atau kultur Jawa yang sudah berlangsung cukup lama.
Sementara itu bila kita melihat pada kenyataan yang sebetulnya.
Kedua pengantin ini dua-duanya bekerja.
Dan di profesi masing-masing sekali lagi.
Bendoro Pangeran Haryo Kusumo Bimantoro bekerja sebagai arsitek.
Sedang istrinya bekerja sebagai dokter.
Atas laporan Anda langsung dari Yogyakarta, Jawa Tengah.